Pasti suka yang ini. Asik banget dah.
Sekarang baru enak nih.
Memuji. Sok pede sendiri.
Ya udah, nggak apa-apa.
Kalau gitu, kalian semua belajar dengan baik ya.
Kak Kevin mau ke arah sana dulu.
Belajar pangkal pandai.
Semuanya siap berhitung.
Tapi gue gak mau deket-deket sama kucing buduk.
Gue kan baru sampoan.
Ih, meni kegeeran kamu teh.
Aku juga gak mau atuh deket-deket sama kamu.
Hei, jangan pada ribut.
Gimana sih? Tanam.
Kalau lihat kalian berantem mulu.
Jadi diam enggak?
Boleh.
Kita semua.
Teman.
Jadi nggak boleh.
Mencela.
Paham? Semuanya diam. Jangan berantem mulu.
kalau gak tarzan dikacaukan
Gue mah ikut aja.
Iyalah, Tarzan.
Bebek terus ya?
Namanya juga bebek.
Iya deh, Tarzan.
Jadi marah-marah.
Iya deh, Tarzan.
Bebek yang serius dong.
Cuek lah.
Lagi.
Kesel deh.
Dua ikan asin ditambah tiga ikan asin jadi berapa?
Jawabannya pasti 5 lah.
Lah, kok ikannya kurang satu, Tarsan?
Oh iya ya, cuma.
Empat. Kucing, kenapa ikannya dimakan?
Dari semalam saya teh belum makan.
Tarik kemang, tarik kemang, tarik, tarik lagi, cerot, cerotan, iya.
Emang paling enak deh kalau kita masak sambil dengerin Walkman.
Udah kayak orang kaya.
Ikan buat Nyonya Saskia.
Kalau ayam buat Olga pastinya.
Bentar lagi lo gombat.
Kalau gue ulek tuh cabe, tangan gue pegel.
Yang ada pakai tukang urut lagi, bayar lagi.
Malah tukang urut daripada nyambel.
Zaman udah modern.
Jadi kalau mau nyambel pakai helder dong.
Aduh, lupa.
Sebelum itu kita tutup dulu.
Ntar kalau diantuk laler, penyakit.
Kak, Lala udah selesai sekolah.
Tarzan lapar, kayaknya di situ.
Ada Tante Ayang.
Ada Om Ikram.
Tante, kamu kenapa di sini? Om Ikan, kenapa kamu di sini juga? Ngomong dong, pada diem sih. Oke deh.
Saatnya Olga nyambel menyambel.
Tapi kayaknya kalau Olga motong-motong tomat kelamaan deh.
Mendingan langsung aja tomat masukin ke dalam helder.
Tomat udah masuk.
Cobain pakai wortel.
Mungkin lebih sedap.
Jangan-jangan udah pada mati nih.
Iya, siapa yang ngebunuh ya?
tapi nggak bunuh ya
Gimana kalau kita mulai aja sekarang?
Satu, dua, tiga.
Semoga punya binatang baru.
Kayaknya masih ada yang kurang nih.
Cabenya belum masuk.
Sampai lupa nih.
Mumpung Om Olga pergi.
Kesempatan nih.
Kamu masih lapar ya? Mau makan apa lagi?
Kasian banget sih.
Jangan gagu nih.
Gagu atau budek ya?
Ada.
Lebih oke.
Aku suka yang ini.
Asik banget dah. Sekarang.
Enak nih. Udah ada.
Tapi Om. Handphone Om Olga mana ya? Tarzan, tolong pencetin dulu.
Aduh, HP gue, HP gue. Aduh. Berhenti di mana nih? Aduh, HP.
Thank you. Saatnya makan siang. Saskia, Kevin.
Eh, Kevin di sini, Saskia di situ, kebalik lo.
Mana nih makanannya? Lu masak apa? Gue udah lapar.
Ya siap, Om.
Kalau koki handal.
Pasti masakannya masakan yang sangat spesial.
Tapi Om Kevin.
Hari ini Olga harus minta ganti rugi.
You know ganti rugi?
Ganti rugi? Ganti rugi apaan?
Ganti rugi tadi handphone Olga.
Dimasukkan di dalam blender oleh Tarjan.
HP lu tuh ya emang udah harus dilem biru.
Lem biru, lempar, beli yang baru.
Emang handphone lu udah butut, udah nggak usah protes.
Gue udah mau makan nih.
Jangan main buka-buka aja.
Karena ini Olga yang masak.
Berarti harus Olga yang buka.
Kalau sudah siap, langsung saja dibuka.
Cuman sambal sama pete. Hah? Yang lain masakannya ke mana? Enggak kok kayak.
Ayam sama ikannya mana? Pasti.
Sampai jumpa.